Kita beralih ke informasi lainnya.
Prihatin dengan banyaknya perlintasan kereta api tak berpalang.
Dua bocah warga Kabupaten Mojokerto sukarela.
Menjadi penjaga perlintasan kereta api.
Meski tidak digaji, dua bocah ini tetap semangat.
Demi keselamatan pengendara yang melintas.
Kayuhan kaki kecil di atas sepeda.
Mengawali aktivitas rutin Muhammad Doni setiap siang menjelang.
Sambil membawa bendera merah dan peluit.
Ia segera menuju perlintasan kereta api tak berpalang pintu.
Di Desa Karangkedawang, tidak jauh dari rumahnya.
Seperti biasanya, di lokasi telah ada Rizky.
Teman sepermainan Doni.
Namun mereka berdua bukannya anak bermain.
Kedua remaja ini sengaja sukarela memberi aba-aba.
Kepada pengendara sepeda motor dan mobil.
Yang melintas di perlintasan kereta tersebut.
Saat kereta akan melintas.
Keduanya langsung menghentikan para pengendara yang akan lewat.
Perlintasan kereta api ini sejak dulu selalu ramai dilintasi warga.
Karena penghubung antar kecamatan di Kabupaten Mojokerto.
Sebelum ada penjaganya, di perlintasan ini sering terjadi kecelakaan.
Yang memakan korban jiwa.
Hal inilah yang mendorong keduanya menjaga perlintasan.
Sejak kelas 3 SD tanpa mendapat imbalan gaji dari instansi mana pun.
Pemberian sekedarnya dari pengendara yang melintas.
Menjadi penyemangat tersendiri bagi keduanya.
Mulai jam berapa, Dan?
Jam 1 sampai jam setengah 4.
Kenapa sih Don kok mau jaga di sini, Don?
Ya, menyelamatkan orang-orang supaya tidak ketabrak.
Di hari kereta api.
Dua bocah yang sekarang duduk di kelas 2 SMP ini berharap.
Pihak PT Kereta Api lebih memperhatikan lokasi perlintasan tak berpalang.
Dengan pemberian palang pintu perlintasan.
Agar tidak terjadi kecelakaan antara pengendara dan kereta api.